Ngenes itu lihat orang cupu lagi benerin kumisnya yang cuma 37 biji.
Cekak kakak kakak.
Bulan puasa masih aja lu ngeledekin orang.
Yang lagi diomongin kesel.
Cekakakakak.
Nih, ini buat Mas Pur.
Peci ini buat gue.
Pas banget di kepala gue.
Padahal itu udah paling gede.
Kamu sengaja beliin ini buat gue.
Tadinya itu peci salah pesenan.
Tapi daripada aku kasih ke orang lain.
Mending Mas Pur yang pake.
Kok pulang? Bang mules. Makanya kalau mules jangan jajan sembarangan. Enak aja kan abang puasa. Oh iya ya, lupa. Makanya kalau sahur jangan makan sembarangan. Nah. Update status. Alhamdulillah habis wudhu airnya ketelen jadi seger.
Cekakakakakak. Hei cuy, mentang-mentang bulan Ramadan penampilan dimirip-miripin Ustadz.
Kamu cuy. Ya iyalah, secara gue gitu loh. Lo nggak update status, lihat penampilan keren.
Aku update status buat orang yang keren aja, cuy.
Lo malah motor diri lu sendiri.
Bergaya dengan menggunakan peci hadiah dari gebetan.
Bikin puasa menjadi makin abdol.
Hiburan gratis di bulan Ramadan itu.
Lihat orang cupu memakai peci.
Lu udah belanja belum?
Kalau belanja bahan kue kering sih udah, Mak.
Kalau buat lauk ntar buka.
Udah dong, Mak.
Tati mau bikin sop buntut.
Tumben laki lo belanja gituan.
Biasanya kalau Lebaran aja cuma kebeli tulang.
Siapa tahu Bang Ojak lagi ada rezeki lebih, Mak.
Ya, syukur deh.
Oh, seperti itu.
Lihat orang cupu lagi benerin kumisnya yang cuma 37 biji.
Bulan puasa masih aja lu ngeledekin orang.
Yang lagi diomongin kesel.
Mau ngecek, Mbak?
Saya ke sini mau nanya belanja.

Belanjaan saya tuh nggak ada sop buntutnya, Mas.
Jangan waduh dong cuy.
Lu ikut aja urusan orang.
Iya bener ini si masnya.
Masnya jangan jawab waduh aja dong.
Terus saya harus jawab apa dong?
Iya sih, Masnya bantuin saya dong.
bantuin dong cuy
Ojek.
Kamu bisa.
kamu pesadanya kampungan cuy
Oi.
mabak tau in
Ngapa lu yang jawab?
Kan gue salam sama tuan rumah.
Be, Babe nggak tahu.
Pencuri yang masuk surga itu adalah pencuri salam.
Dengan menjawab salam orang lain kayak saya tadi.
Eh, buka.

Lu jangan ngasih gua.
Kultum.
Lu ngejawab? Kan gua.
Belum salam. Tadi.
Tati udah denger Babe salam.
Tapi salam gua udah dijawab duluan.
Babe mau salam lagi.
Ada, lagi bikin kue kering. Babe mau mesen kue?

Lagi bikin kue, Babe mau

kagak lagi bikin kue kering babbe mau mesen kue

Aja. Gimana mau diem-diem aja? Nanti kan pas majikan saya buka dia pasti nanya.
Ya udah beli aja.
Lagi.
Nggak punya uang, Mbak.
Situ.

kagak lagi bikin kue kering babbe mau mesen kue
nanti kasih minta minta makasih ya
nih raban gerek
ini kok air matanya
Emak tanggung.
Lu ditanyain malah bengong aja lu.
Lu ngeliat kantong belanjaan jatuh nggak?
Nanyanya bisa ntar aja nggak?
Masih soal kerudung.
Jawab dulu pertanyaan gue.
Kalau lu udah jawab pertanyaan gue.
Lu boleh terusin galaunya.
Beneran? Terus belanjaan saya ada di mana?
Terus ojaknya ke mana?
Pur, saya kan udah jawabnya.
Sekarang biarin saya galau lagi ya.
Di atas, Pak.
Nanyanya ntar dulu, tolongin dulu.
Bentar, Pak, jangan ditarik, Pak.
Pak, pak, pak, pak.
Ya, pelan-pelan.